Smart City merupakan konsep yang berkembang pada awal tahun 2000-an.
Yang mengutamakan pengelolaan aset kota seperti jalan, rumah sakit, dan pasar, juga sanitasi.
Dengan memanfaatkan kemajuan teknologi informasi dan komunikasi,
Konsep ini bertujuan meningkatkan efisiensi pelayanan dan partisipasi publik dalam mengelola kota.
Pada Minggu pagi, pemerintah Kota Solo mengumumkan pada tahun 2018.
Solo akan menjadi kota smart city yang pertama.
Kota ini memang baru tahun lalu menerima penghargaan Smart City dari Badan Perencanaan Pembangunan Nasional.
Namun upaya membangun Solo menjadi kota pintar sudah dimulai pada tahun 2010.
Di bawah kendali Dinas Perhubungan Komunikasi dan Informatika Solo.
Konsep Smart City terus dimatangkan dengan memanfaatkan aplikasi Solo Destination.
Aplikasi yang bisa diunduh melalui smartphone ini juga dapat digunakan untuk bertransaksi.
Seperti e-parking, e-warung, e-perizinan, dan e-ticketing.
Saat ini Solo Destination antara lain memuat informasi tentang kuliner, pusat belanja, hotel,
Pantauan lalu lintas, dan harga komoditas.
Dan nanti 2017 selesai akan lebih baik.
Jadi semua nanti akan kita coba untuk e-pajak, e-retribusi, semuanya itu akan kita elektronik semua.
Supaya apa? Keterbukaan itu ada.
Hanya dengan satu Android.
Satu Android itu semua bisa melihat apa kondisi Solo yang sesungguhnya.
Wajib pajak bayar atau tidak itu bisa dilihat di situ.
Nah, dan di samping itu juga nanti kan e-budgeting juga akan kita masukkan di situ.
Menurut Wali Kota Solo, Kota Bengawan bisa menjadi role model elektronifikasi.
Karena merupakan kota wisata, pendidikan, budaya, kuliner, dan transportasi publik yang maju.
Untuk mengaksesnya, warga cukup mengunduh aplikasi Solo Destination di Play Store.